Lalu bagaimana situasi terkini di Pelabuhan Bakauheni Lampung?
Tempatnya tempat saya melaporkan itu di Dermaga 7 ataupun pelabuhan eksekutif ini, memang tadi sempat terjadi antrean yang memenuhi area dermaga eksekutif.
Dan jika saya sempat menanyakan kepada salah satu petugas di dermaga ini, mengatakan bahwa panjang antrean atau ular atau antrean yang mengular di dermaga eksekutif ini sepanjang 2,5 km.
Segera diurai oleh petugas dan memang tidak terjadi penumpukan yang cukup lama.
Sedangkan untuk di dermaga reguler ini memang untuk hari ini sudah mulai dipadati ataupun dipenuhi oleh pemudik baik itu dari roda 4 maupun dari roda 2.
Namun untuk di pelabuhan reguler ini yang lebih dominan ataupun yang lebih terlihat antreannya cukup panjang adalah kendaraan roda dua.
Memang untuk sejak kemarin sampai dengan hari ini jumlah lonjakan pemudik atau yang membawa kendaraan.
Paling banyak di reguler ini adalah kendaraan roda 2 ataupun yang membawa sepeda motor.
Selain yang membawa kendaraan, saudara, di Pelabuhan Bakauheni ini juga memang banyak pemudik yang melakukan perjalanan dengan jalan kaki.
Dan berdasarkan informasi yang kami dapatkan per 12 April yang lalu, ini total sudah ada 10.000 pemudik yang melakukan perjalanan kembali ke Pelabuhan Merak untuk ke Pulau Jawa.
Dan totalnya per tanggal 12 April yang lalu ini sudah ada sekitar 100 ribu pemudik yang kembali ke Pulau Jawa.
Ini sekitar 13% pemudik sudah kembali ke Pulau Jawa.
Sedangkan untuk antisipasi yang akan dilakukan oleh PT ASDP maupun kepolisian serta stakeholder lainnya.
Pihak dari PT ASDP sudah menyiapkan sistem penundaan atau delaying system untuk mengantisipasi adanya penumpukan di area pelabuhan.
Pihak dari PT ASDP sudah melakukan ataupun menunjuk beberapa titik buffer zone yang berada di tol Trans Sumatera.
Dan juga di jalan lintas tengah dan juga lintas timur yang menuju ke arah Pelabuhan Bakauheni.
Dan jika zona kuning sudah terjadi, maka ini pihak dari PT ASDP dan kepolisian akan mengaktifkan 5 buffer zone dan juga 4 buffer zone yang berada di luar.
Dan untuk selanjutnya pihak dari PT ASDP meminta untuk membeli tiket sebelum melakukan perjalanan, Friska.
Baik, Taufik Riyadi langsung dari Pelabuhan Bakauheni yang diprediksi besok.
Jadi puncak arus balik di sana. Terima kasih, Taufik.